Semoga Mama baik-baik aja ya, Pak. Nanti kita coba.
Gitu, terus dia suka sakit-sakitan, neneknya kurus. Oh, saya tahu.
Mari ikut saya. Oh ya udah. Alhamdulillah. Ayo. Hah? Itu nenek. Hah? Iya, nenek. Bukan, Pak. Itu bukan nenek ternyata. Mungkin ini emang salah Risa, Kak.
Mungkin kita tidak akan pernah ketemu sama mama lagi.
Kita juga tidak tahu kan, Mama masih hidup apa enggak.
Hus, Ade, kamu gak boleh ngomong gitu ah.
Kita pasti bakal temuin mama kok.
Kamu gak boleh pesimis kayak gitu, kenapa?
Itu ada suara batuk.
Risa udah jadi anak durhaka.
Risa udah buang Mama di jalanan.
Henry udah nyia-nyiain Mama.
Indah selama ini gak pernah jadi menantu yang baik buat Mama.
Mungkin dulu itu Mama jahat sama kalian.
Jadi ini hukumannya buat Mama.
Semua itu Mama lakukan untuk kebaikan kalian sendiri, anak-anakku.